Pelaporan pajak tahunan terus disosialisasikan pihak Direktorat Jenderal Pajak.
Semua wajib pajak tidak terkecuali DPR wajib melaporkan pendapatannya.
Hal ini sebagai bentuk kepatuhan hukum dan keteladanan kepada publik.
Ditjen Pajak terus bahkan membuka pojok pajak di kafe dan mal dengan melibatkan selebritas.
Pendapatan terbesar negara yang setiap tahunnya masuk dalam APBN bersumber dari pajak.
Ketua DPR Bambang Susatyo mengatakan.
Lapor pajak di lingkungan DPR adalah bentuk tanggung jawab anggota dewan sebagai warga negara yang taat pajak.
Menurut Bambang, ketaatan melapor pajak dan bayar pajak adalah salah satu indikator warga negara yang baik.
Dengan taat pajak, warga pun berkontribusi untuk mendorong roda ekonomi.
Bambang menambahkan, pajak merupakan salah satu sumber penerimaan negara terbesar.
Ia pun berharap target penerimaan pajak di tahun 2000.
Sebesar Rp1.618,1 triliun dapat tercapai.
Jadi APBN ini produk pemerintah dan DPR, sama seperti Undang-Undang MD3.
Maka lembaga perwakilan harus turut memberi contoh untuk mewujudkan berbagai tujuan.
Yang hendak dicapai, yang muaranya adalah kesejahteraan rakyat.
Sementara itu di kantor pajak Pratama Mampang.
Prapatan Jakarta, aktor dan pembawa acara David Khaliq hadir untuk mendapatkan
EFIN adalah nomor identitas yang bisa memudahkan wajib pajak melakukan kewajibannya secara online.
Himbauannya nggak usah takut bayar pajak.
Sekarang juga udah ada account representatifnya juga di sini.
Yang akan membantu kita untuk melaporkan pendapatan kita.
Jadi kita bisa tahu berapa besar pajak yang harus kita bayarkan.
Dan juga berapa besar income yang kita dapatkan itu nantinya.
Dan juga besarnya uang yang kita bayarkan ke negara.
Tentunya itu untuk negara juga, buat support negara.
Lagi juga selama kita jadi warga negara, bayar pajak kan kewajiban.
Kantor Pajak Pratama Mampang Prapatan mencatat.
Ada 12.065 wajib pajak yang telah mendapatkan e-FIN.
Dari jumlah tersebut baru 17% yang telah melaporkan SPT.
Pelaporan SPT masih akan berlangsung hingga 31 Maret mendatang.